Sorry banget ya, tadi saya ketiduran lagi, aduh, nggak enak sama kamu.
Gak apa-apa kok, Pak. Mungkin Bapak kecapean.
Ganti baju mau ke mana?
Iya, tadi saya diminta Bu Andin untuk nganterin Bu Andin ke kantor polisi, Pak.
Bareng Riza dan anak buahnya.
Iya, iya betul. Bu Andin ingin nyusul Pak Surya, Pak.
Lebih baik. Buat saya itu harapan.
Kamu gak akan tahu, no.
Kamu gak paham.
Betapa kamu sudah menyakiti dua anak saya.
Sekarang jadinya benar-benar gak ngantuk.
Malah kepikiran soal.
Obrolan dengan Papa Surya.
Apalagi sih yang direncanakan Elsa, ya Allah.
Nuduh sih enggak.
Tapi pengalaman udah.
Ngebuktiin apa pun yang terjadi.
Atau kejadian.
Apa pun.
Pasti ada rencananya Elsa.
Ngapain lagi dia?
Makasih ya untuk hari ini.
Kamu bisa memahami Andin.
Dan kamu bisa nerima mereka.
Seperti yang aku bilang.
Mereka tuh keluarga aku.
Jadi kalau kamu bisa nerima aku.
Kamu juga bisa terima mereka dong.
Aku juga bahagia banget hari ini.
Aku senang karena.
Emang gak ada yang harus aku cemburuin kok dari mereka.
Dan kamu bener.
Kalau kita menikah nanti.
Mereka juga akan jadi keluarga aku kan?
Masa kamu mau keluargaan sama yang lain?
Aku seneng deh.
Kita udah bisa.
Memperbaiki hubungan kita.
Dan pokoknya aku nggak mau nyia-nyiain lagi.
Aku happy setiap sama kamu.
Setiap kita bareng tuh aku ngerasainnya.
Makasih ya untuk hari ini.
Aku ada satu langkah di depan Andin.
Aku mau ceritain.
Soal kejadian minuman asin tadi.
Tadi kan Elsa bilangnya.
Mau nyusul ke rumah Andin.
Kenapa dia nggak jadi datang ya?
Nomor yang Anda tuju tidak dapat menerima panggilan Anda.
Cobalah beberapa saat lagi.
Nomor Elsa kok gak aktif ya?
Tumben banget handphonenya mati.
Biasanya dihubungin jam berapa aja selalu nyala.
Dari papa nih, kenapa ya?
Din, Nino ternyata juga nggak tahu Elsa di mana.
Papa telepon polisi aja ya.
Elsa pergi ke mana ini?
Ya Allah, semoga Elsa baik-baik aja.
Kasihan mama sama papa pasti kepikiran.
Ke mana sih dia?
Papa beneran ke kantor polisi.
Ya Allah, kasihan banget papa malam-malam kayak gini ke kantor polisi.
Tapi aku takut kalau keluar malam.
Walaupun ada yang jagain ya.
Tapi gimana, aku juga masih belum nyaman sama mereka semua.
Apa aku minta ditemenin Mirna?
Tapi kasian udah malam-malam kayak gini.
Tapi gimana kalau gak ada yang nemenin aku?
Nanti kalau aku panik ketemu banyak orang.
Nanti gak ada yang bisa jagain aku.
Masa Sal sih?
Masa aku minta tolong sama Sal?
Aku minta Sal untuk nemenin.
Enggak, jangan, jangan.
Apartemen saya ini.
Kan dateng tapi nganterin dokumen doang di bawah ya?
Ya, betul, Pak.
Kita ketemu di bawah waktu.
Ya, kamu di sini santai aja lah.
Anggap aja apartemen sendiri.
Iya Pak, terima kasih banyak.
Karena sudah menawarin saya untuk tinggal di sini, Pak.
Sama-sama. Udah pokoknya.
Kamu di sini butuh apa?
Adanya sih makanan instan semua di situ ya.
Senyaman kamu aja lah.
Baik, Pak. Terima kasih, Pak.
Kamu tahu nggak, hari ini tuh.
Saya tuh lagi seneng banget.
Sorry nih, jadi curhat.
Belum mau istirahat kan?
Jadi saya tuh seneng karena.
Akhirnya suasana antara.
Andin dan Sienna itu udah mencair.
Dan hubungan mereka sekarang udah.
Ya gitu, mengalir.
Alhamdulillah kalau gitu, Pak.
Kita berhubungan udah.
Kurang lebih 3 tahun.
Dan setelah hubungan yang berjalan.
Dengan durasi 3 tahun ini.
Kita tuh sampai di level di mana.
Ingin sama-sama terus.
Dengan cara ya.
Membawa hubungan ini ke jenjang.
Artinya jenjang yang serius mungkin, Pak.
Pengennya sih bercanda.
Nggak bisa dipungkiri juga selama di Jakarta ya.
Rasanya tuh kayak ada aja masalah.
Entah itu dari.
Masalah-masalah kecil tuh bisa bikin kita berdua tuh.
Jadi salah paham gitu.
Hal itu nggak pernah terjadi.
Cuma entah kenapa nih.
Sejak di Jakarta.
Ya mungkin ini perasaan saya aja.
Agak sedikit berubah gitu.
Sekarang semuanya sudah membaik.
Dan akhirnya kita bisa.
Memperbaiki hubungan kita.
Dan memang menurut saya, Pak.
Wajar sih, Pak.
Kalau Bapak memang memperjuangkan.
Ya kita nggak tahu, Pak.
Akan berapa lama kita bisa bersama dengan orang yang
Malam-malam belum tidur.
Iya, aku lagi bingung nih soalnya.
Mama sama papa lagi mau ke kantor polisi.
Gak kenapa-napa.
Ya nggak tahu, makanya sekarang lagi mencoba untuk dicari tahu.
Makanya mama sama papa ke kantor polisi.
Jangan-jangan ada skenario yang dibuat lagi sama dia.
Jangan suuzon terus, Mirna.
Semua orang pernah punya salah kan.
Oh, gimana gua kagak sujon sama tuh orang.
Dia riwayat hidupnya aja tuh dosanya banyak.
Ya udah, jadi gimana?
Kamu mau nemenin aku nggak ke kantor polisi?
Karena aku juga kepikiran juga takut mama sama papa kenapa-napa.
Ya, mau aja, ayo kita berdua malam-malam gini.
Tahu juga sih, makanya bingung.
Tadi tuh sempat kepikiran ya.
Setidaknya harus ada laki-laki yang bisa aku percaya.
Dan saat ini aku percaya cuma Sal.
Tapi nggak yakin.
Ya karena kejadian tadi kan lu masih kurang nyaman gitu kan.
Cuma nanti kalau pas di sana selain bokap kan harus ada orang yang bisa ngelindungi lu juga.
Terus menurut lo gimana? Masa gue harus gue telepon?
Kamu gak apa-apa, aman, dia gak keganggu.
Itu juga sih yang gue pikirin.
Kalau kita nggak coba kan kita nggak bakal tahu.
Tapi kalau dia nggak bisa, ya gue tetap nemenin lo.
Gak enak ah.
Sekarang gini, coba buang pikiran yang bikin lo gak nyaman dulu.
Gimana gue harus keluar dari sini?
Gak ada orang lagi di sini.
Gue harus gimana sekarang?
Pak, aku takut, Pak, di sini sendirian.
Mama, Papa, aku kejebak di sini.
Aku harus.
Gimana?
Kamu berusaha baik.
Image buruk kamu tetap melekat di pikiran aku, Sa.
Biarin aku sendiri.
Kenapa semua orang
Semua orang benci sama gue.
Termasuk Nino.
Saya sangat mencintai Catherine.
Allah lebih mencintai dia, Pak.
Allah mengangkat derajatnya.
Ya, dan ketika Catherine ninggalin saya.
Ya jujur, Pak.
Saya sebagai manusia biasa.
Merasa sangat hancur.
Dan merasa kalau dunia ini gak adil.
Tapi pada akhirnya.
Saya percaya, Pak.
Pak.
Apa yang semua saya alami ini adalah.
Coder yang terbaik.
Dari Allah untuk saya.
Kamu cerita saya sampai.
Sampai merinding loh.
Berada di posisi kamu.
Kamu hebat sih.
Ya, saya juga banyak belajar sih dari Catherine, Pak.
Ya, dari dia.
Saya bisa belajar bahwa.
Kita jangan sampai.
Menyianyiakan waktu walaupun sedikit.
Ego kita sendiri.
Momen itu artinya kita juga.
Momen itu bisa kita buat.
Dengan pasangan kita.
Ya begitulah, Pak.
Saya bersih bersih dulu kali ya.
Jam segini ada apa ya?
Saya nggak enak juga.
Bangunin Pak Sal, takut kecapean.
Ya, kalau misalkan sekali lagi.
Itu baru saya.
sekarang saya bersih bersih dulu deh
apa yang terjadi
pak surya telfon ada apa
Tadi Papa Surya sama.
Mama Sarah kayaknya khawatir karena.
Elsa sama sekali nggak ada kabar sehari.
Kira-kira Elsa ke mana ya, Noh?
Ya aku juga nggak tahu, tapi.
Papa.
Pak Surya agak marah karena.
Biar dapat perhatian dari banyak orang.
Pasti Pak Surya kesel dong.
Biar gimana Elsa itu kan anak perempuan.
Ya emang kenyataannya seperti itu kan, Mas.
Ya mama sendiri kadang-kadang.
Juga bingung deh sama Elsa.
Dia tuh selalu bikin masalah, no.
Ya, tapi menurut mama sih.
Sebaiknya kamu jangan terlalu keras.
Pak Surya juga tetap sayang kan sama anaknya.
Kalau kamu jadi ayahnya Rena.
Terus anak kamu dimarahin orang.
Dijahatin pasti marah kan?
Ya, itu yang terjadi sama.
Pak Surya sekarang.
Ya, dia pasti agak.
Tersinggung juga lah, Noh.
Aku kan gak ngejahatin Elsa, Ma.
Ya tapi kalau kamu nggak mau nyari begini kan dia juga tersinggung.
Udahlah Noh, biarpun kamu kesel-kesel tapi ya harus tahan hati kamu.
Jangan sampai benci.
Biar gimana kalian kan pernah berumah tangga, kita pernah jadi keluarga besar.
Ya, kalau bisa kamu jangan bermusuhan ya, Noh.
Siapa tahu nanti ya sejahat-jahatnya orang.
Bisa aja kan suatu saat nanti dia jadi baik, baik sekali malah.
Mungkin lebih baik dari orang biasa.
Jadi kalau bisa kita jaga silaturahmi keluarga kita, oke?
No, kira-kira kamu tahu nggak sih Elsa ke mana?
Ya, mungkin dia pergi sama temennya atau kamu tahu biasanya dia suka pergi ke mana?
Siapa tahu Sienna tahu, mereka kan lagi dekat sekarang.
Tumben banget Elsa gak ada tanggapannya.
Biasanya kalau masalah kayak gini dia paling semangat.
Ini kan chatnya belum kekirim, masih checklist satu.
Masa ya handphonenya masih mati?
Apa iya dari tadi belum di charge juga? Aneh banget.
Elsa kan udah ngingetin gue.
Jangan terlalu dekat sama Nino.
Lagian ngapain sih dia nelfon malam-malam gini?
Untung udah dimatiin duluan.
Iya, lagi nyoba, kan dia sekarang lagi deket sama Sienna.
Atau gimana kalau kamu kasih nomornya Sienna ke Pak Surya, jadi dia bisa kontak langsung nanyain Elsa, gimana?
Gak enak lah, harus minta izin dulu buat ngasih kontak orang ke orang lain kan.
Ya gak apa-apa, kamu tanya aja dulu sama Sienna.
gak ada apa apa sih ena
Halo, selamat malam, Bu.
Selamat malam, Pak Randy, maaf kalau saya ganggu malam-malam.
Saya butuh bantuan Pak Randy untuk anterin saya untuk ketemu sama mama sama papa di kantor polisi, bisa Pak?
Soalnya saya masih belum bisa percaya sama siapa pun.
Ke kantor polisi, Bu.
Iya, mama sama papa tuh lagi khawatir banget, makanya mereka ke kantor polisi untuk laporin Elsa.
Karena Elsa sama sekali nggak ada kabar.
Makanya saya pengen datang ke sana karena saya juga khawatir Pak Randy.
Saya minta maaf sekali lagi Pak Randy kalau saya bangunin Pak Randy malam-malam.
Enggak apa-apa, Bu. Kebetulan saya juga belum tidur, Bu.
Oh gitu, tadi saya coba telepon Sal sih, tapi dia nggak ngangkat.
Iya Bu, memang sepertinya Pak Sal kecapean makanya tidur.
Ini kebetulan saya juga lagi ikut menginap di apartemennya, Bu.
Saya juga lihat tadi ibu.
Sempat menelpon Pak Sal, tapi saya nggak berani untuk angkat, Bu.
Oh gitu ya, mungkin dia lagi capek. Udah biarin aja, nggak apa-apa.
Jadi gimana Pak Randy? Pak Randy bisa anterin saya kan?
Sekarang juga saya akan ke Pondok Pelita untuk ngantar ibu ke kantor polisi, Bu.
Tapi beneran gak apa-apa kan Pak Randy kan? Saya tidak menyusahkan kan?
Enggak kok, Bu, saya nggak ngerasa direpotin dan ini sudah tugas saya juga, Bu.
Pokoknya Ibu tunggu.
Kurang lebih 30 menit lagi saya sampai sana, Bu.
Makasih banyak, Pak Randy.
Ya, Pak Randy mau datang ke sini buat anterin ke kantor polisi.
Jadi Pak Randy bisa nemenin lo.
Ya, kebetulan Pak Randy lagi nginep di apartemennya Sal.
Hah? Pak Randy lagi nginep di apartemennya Mas Al? Kok bisa?
Aku juga nggak tahu sih, aku juga nggak nanya detail.
Yang pastinya Pak Randy mau datang ke sini buat anterin aku ke kantor polisi.
Ya seenggaknya lo ada yang nemenin lah ya.
Yaudah kalau gitu kamu di rumah aja ya, kamu jagain anak-anak.
Jangan kasih tahu mama juga dengan apa yang terjadi sekarang.
Bakal baik-baik aja.
Lo gak usah ngomong, tapi gue udah tahu isi pikiran lo apa, Din.
Udah tenang aja, gue tetep temenin lo kok ya.
Makasih ya Mir udah selalu pengertian.
Yaudah, gue ganti baju dulu, lu juga ganti baju biar kita cepet sampai sana.
Ya, ini mau ganti baju dulu.
Sorry banget ya, tadi saya ketiduran lagi, aduh.
Gak enak sama kamu.
Gak apa-apa kok, Pak. Mungkin Bapak kecapean.
Ganti baju mau ke mana?
Iya, tadi saya diminta Bu Andin untuk nganterin Bu Andin ke kantor polisi, Pak.
Bareng Riza dan anak buahnya.
Ya betul, Bu Andin ingin nyusul Pak Surya, Pak.
Pak Surya mau ke kantor polisi untuk melaporkan kalau Mbak Elsa nggak ada kabar.
Ya, Pak Surya, mungkin.
Khawatir sama Mbak Elsa.
Tapi saya kenapa nggak dikabarin ya?
Maaf Pak, tadi sebetulnya Bu Andin sempat telepon Bapak.
Tapi bapak lagi tidur mungkin karena kecapean.
Oh iya betul ini.
Teleponnya sampai dua kali lagi, aduh.
Biasanya kalau lagi tidur ada telepon saya tetap denger nih.
Iya, mungkin makanya Bapak istirahat dulu aja.
Biar saya yang ke Pondok Pelita untuk antar Bu Andin ke kantor polisi.
Jangan, Ren. Saya ikut.
Gini, Andin itu kalau ada masalah dan dia bisa handle sendiri.
Biasanya kita nggak perlu tahu.
Cuma kalau dia udah sampai telepon saya dua kali.
Itu berarti penting dan dia butuh bantuan.
Iya juga sih, Pak.
Yaudah kamu tunggu sebentar, saya ganti baju ya.
Baik kalau
Next, aku harus ngerjain Andin apa lagi ya?
Rencana pertama berhasil dan ternyata aku menang.
Tapi kok aku jadi pengen ketagihan menang lagi ya?
Pokoknya aku akan terus kerjain Andin.
Sampai rasa emosi aku yang terpendam benar-benar hilang.
Lagian, siapa suruh Andin mepet-mepet Sal terus.
Tapi yang terpenting adalah Sal akan selalu memihak di aku.
Cantik banget cara kamu untuk membalas sakit hati kamu.
Yaudah deh, sekali ini aku angkat.
Aku gak mau kalau sampai Elsa marah-marah lagi sama aku.
Aku kan butuh Elsa buat jadi penasehat aku.
Jadi aku nggak mau kalau sampai aku punya masalah sama dia.
Oke, aku angkat teleponnya, pura-pura kalau bangun tidur.
Iya, tadi udah tidur, ini kebangun karena dengar suara telepon.
Kono ada apa ya? Iya, maaf, maaf.
Maaf kalau ganggu tidurnya.
Enggak, saya cuma mau ngomong sebentar aja.
Tadi saya ditelepon sama orang tuanya Elsa.
Lagi nanya keberadaan Elsa.
Apa Elsa ada di tempat kamu atau mungkin lagi pergi ke mana?
Dan mungkin kamu tahu dia ada di mana sekarang.
Gak di rumah aku sih, No.
Tadi aku juga udah coba telepon sama chat Elsa.
Cuman sampai sekarang nggak ada balasan juga.
Nggak sama kamu.
Kalian kan sekarang belakangan lagi sering ketemu.
Apa ada tempat yang kamu tahu kalau Elsa suka banget pergi ke situ atau nongkrong di situ?
Tadi sih kan kita sempat ketemu tuh di sekolahnya Reina.
Dan kamu dengar sendiri kan kalau dia bilang dia mau nyusul ke rumahnya Andin.
Tapi pas sampai rumah Andin, aku nggak ngeliat Elsa di sana.
Berarti dia emang gak ke rumahnya Andin dong.
Gak ada sih.
Tadi waktu di rumahnya Andin.
Cuman ada aku sama Sal doang.